Ke Demak untuk menjalin silaturahmi, mengikat hati supaya bisa saling asah, asih dan asuh.
Matur suwun, Kakang Sunan. Ini sudah ketiga kalinya Gusti Sultan mengirim utusan. Tapi mohon maaf.
Kalau aku belum bisa menemui beliau. Sampaikan saja salam dan maafku kepada beliau. Ngapunten.
Bahwa Adipati Pengging, Ki Kebo Kenongo, harus segera menerima hukuman. Karena
Dia telah terbukti telah berani membangkang perintah dari kesultanan dan menolak.
Untuk mengunjungi Sinuwun Kanjeng Sultan. Dan itu adalah sebuah kesalahan yang tidak bisa dimaafkan.
Aku memiliki firasat kalau umurku tidak lama lagi. Sekarang saatnya aku harus melindungi Trah.
Keturunan Majapahit.
Akhirnya, aku menemukan keris pusaka andalan Majapahit.
Sudah lama aku memburu Nogowungu.
Pusaka yang bisa memberi kekuatan dan kesaktian.
Aku harus mendapatkanmu.

kau sudah terserah
Benar firasatmu, prajurit.
Makhluk itu adalah perbawa senjata pusaka dari zaman Majapahit.
Ki Pengging masih menyimpan sisa-sisa pusaka peninggalan Majapahit.
Persatukan dan bersemayam di dalam raganya. Assalam.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Utusan dari Demak.
Utusan dari Demak.
Hanya Kanjeng Sunan Kudus.
Yang memiliki perbawa suara jarak jauh seperti itu.
Beliau datang memberikan pertanda.
Dan menjemput Kang Mas.
Menjemput Kang Mas Adipati.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Sudi datang ke
kamu pasti sudah tahu
Kamu pasti
gusih sudah datang ke kubuku

buksi sudah datang ke kubuku

Sultan mengharap dirimu bisa sowan ke Demak untuk menjalin silaturahmi, mengikat hati, supaya bisa saling asah, asih, dan asuh.
Matur suwun, Kakang Sunan. Ini sudah ketiga kalinya Gusti Sultan mengirim utusan.
Tapi mohon maaf kalau aku belum bisa menemui beliau.
Sampaikan saja salam dan maafku kepada beliau.
Kamu harus ikut denganku. Ini demi kebaikanmu sendiri.
Maaf, Kakak. Aku tidak bisa.
Aku tidak ingin bertarung denganmu.
Aku tidak bermaksud seperti ini, Dimas.
Tapi kamu terus mendesakku.
Sudah mengetahui titik kelemahan ilmu kebalku.
Sudahlah, Dimas.
Ayo ikut ke Demak.
Aku sudah mengetahui.